Menteri Investasi Republik Indonesia Bahlil Lahadalia secara mengejutkan menyebut dunia usaha berharap pemilu Presiden 2024 ditunda.
Alasannya, dunia usaha sedang dalam tren pemulihan ekonomi setelah terdampak pandemi COVID-19.
Sehingga diharapkan ada stabilitas politik demi kelangsungan iklim usaha.
Padahal sebelumnya Presiden Joko Widodo telah berulang kali menolak usulan perpanjangan masa jabatan presiden.
Apakah pernyataan Menteri Bahlil sekedar coba-coba atau ada motif politik di dalamnya?
Untuk membahasnya lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Menteri Investasi Republik Indonesia Bahlil Lahadalia.
Selamat sore, Pak Bahlil.
Selamat sore Mbak, apa kabar? Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih sudah meluangkan waktu.
Dan Direktur Eksekutif Carta Politika Yunarto Wijaya. Selamat sore, Mas Toto.
Selamat sore Rifana, selamat sore Bung Bahlil.
Oke, saya mau ke Pak Bahlil dulu yang menciptakan kegaduhan ini.
Semua petinggi dan juga elit politik di Republik ini mengomentari apa yang Anda sampaikan.
Pak Bahlil, apa dasar Anda menyampaikan bahwa dunia usaha meminta pemilu 2024 ditunda?
Ini seluruh pengusaha di Indonesia ingin pemilu diundur atau hanya segelintir pengusaha, Pak Bahlil?
Jadi yang pertama, saya ingin menyampaikan dulu adalah kronologis ketika saya diminta oleh Pak Burhan.
Untuk menjadi salah satu penanggap.
Di dalam hasil survei itu kepuasan kepada kinerja Bapak Presiden itu 71%.
Kemudian kinerja terhadap ekonomi kita semakin hari semakin membaik, sekalipun memang belum banyak memuaskan.
Problemnya adalah persoalan lapangan pekerjaan kurang lebih sekitar 14%.
Lalu kemudian ada pertanyaan yang menggelitik suasana kebatinan saya.
Tentang pertanyaannya begini, bagaimana kalau pemilu itu diundur sampai 2000.
Di pertanyaannya Pak Burhan loh, ini bukan saya yang ngomong, ini hasil surveinya Pak Burhan.
Di situ disampaikan bahwa yang sangat setuju kurang lebih 5,7%.
Yang setuju 33, sekian persen.
Akumulasinya hampir 40%.
Dan itu tumbuh dari.
Bulan ke bulan, Oktober, November. Jadi naiknya cukup tajam tuh.
Lalu kemudian saya menyampaikan.
Saya nggak punya partai politik. Jadi pikiran saya lurus-lurus aja gitu.
Saya kaget juga ketika tanggapan politiknya tinggi banget gitu ya.
Nah, kemudian saya menyampaikan begini.
Data Pak Burhan ini.
Itu dapat dibenarkan dengan kondisi beberapa.
Dalam konteks dunia usaha.
Dalam diskusi saya dengan teman-teman dunia usaha.
Jalan ke daerah-daerah terus.
Menteri saya ini kan tugasnya mengurus dunia usaha.
Mereka mengatakan kepada kami begini.
Pada saat COVID 2020.
Mereka ini terpuruk sekali.

Baru mulai naik.
Nah, tiba-tiba masuk lagi dengan
Nah, ini di mana-mana.
Bukan lagi rahasia umum.
Dunia usaha itu kalau menjelang pemilu.
Akan terjadi wait and see.
Nah, pasti kan jatuh lagi tuh.
Menurun lagi itu grafiknya.
Naiknya lagi susah.
Di dalam diskusi itu mereka sampaikan kepada saya.
Proses politik itu kemudian dimundurkan.
Kalau ada celah.
Bahwa dalam sebuah demokrasi.
Semua kemungkinan itu ada.
Tapi ini kan baru pikiran.
Dan saya menyampaikan juga.
Saya ini menteri hasil.
Yang pernah ikut.
Mengambil bagian dalam reformasi.
Demokrasi untuk tiga periode.
Saya tidak terlalu.
Karena itu di luar dalam kerangka.
Yang selama ini kita ajari.
Tapi dalam konteks memajukan pemilu.
Atau mengundurkan pemilu.
Dalam sejarah bangsa kita sudah pernah ada.
Itu bukan sesuatu yang haram.
Bahwa ada aturannya atau tidak.
Apa sih yang
Yang nggak boleh untuk kita menyampaikan pendapat ini.
Ini kan pikiran dari sebagian pengusaha.
Kalau Mbak tanyakan bahwa.
Apakah ini semua pengusaha atau tidak?
Ini sebagian pengusaha rata-rata.
Representasi pengusaha itu ada di organisasi.
Mbak silahkan cek aja.
Oke, Pak Bahlil.
Ya, Anda juga.
Tidak pernah.
Untuk sesuatu informasi ini.
Dibuat secara rekayasa.
Nggak ada, Mbak.
Dan saya pikir fair-fair aja kok.
Dan ini semua dalam.
Dan saya katakan dalam pembicaraan itu.
Silakan Pak Burhan.
Kebutuhan negara kita ini apa?
Apakah persoalan pandemi COVID-19?
Atau persoalan ekonomi.
Atau persoalan pemilu.
Tentang peralihan kepemimpinan.
Oke, Pak Bahlil.
Itu jawabannya ada pada bapak-bapak.
Ya melakukan survei.
Tapi yang jelas bahwa kita patuh pada mekanisme.
Apa yang diatur dalam konstitusi negara kita.
Begitu Mbak kira-kira.
Oke, Pak Bahlil.
Selain sebagai menteri profesional.
Anda juga pengusaha.
Sebagai bagian dari sebagian pengusaha.
Menurut Anda memang pemilu harusnya diundur?
Saya melihatnya begini ya.
Saya kalau ditanya posisi saya sebagai pengusaha.
Pengusaha itu selalu berpikir alternatif terjelek.
Dan selalu ingin mendapatkan kepastian.
Saya setuju dengan beberapa pendapat pemikiran politik.
Bahwa pengusaha itu yang penting adalah stabilitas.
Kemudian kepastian hukum.
Tapi negara kita juga nggak boleh kita naif.
Bahwa setiap menjelang pemilu.
Stabilitas politik dan ketidakpastian hukum itu selalu cenderung.
Ada tanda kutip.
Dan itu biasa aja.
Nah, kalau saya ditanya adalah apakah memundurkan pemilu atau tidak.
Saya hari ini jadi menteri investasi.
Jadi tanyakanlah kepada pengusaha.
Jadi saya nggak boleh mbak, saya menteri investasi nggak boleh.
Saya itu menyampaikan apa yang menjadi materi diskusi saya dengan dunia usaha begitu.
Oke, baik, baik.
Saya mau tanya ke Mas Toto.
Kalau tadi Pak Bahlil sudah menyampaikan hasil survei dari indikator.
Yang jumlahnya sekitar ada peningkatan begitu ya.
Masyarakat setuju dengan adanya perpanjangan masa jabatan.
Bagaimana dengan surveinya Carta Politika, Mas Toto?
Dari hasil survei Carta Politika.
Apakah betul keinginan masyarakat pemilu 2024 itu ditunda?
Termasuk kalangan pengusaha atau malah sebaliknya, Mas Toto?
Tadi saya sudah mendengar langsung juga ya penjelasan dari Bung Bahlil ya.
Yang jelas yang pertama gini, Bung Bahlil ini kadang-kadang tak lupa.
Darah memang suaranya tuh kalau sudah keluar gitu ya.
Terhadap sebuah wacana yang sensitif itu biasa menggelegar.
Kayak sekarang saya baru ngerti nih kenapa Mas Burhan.
Menjadikan Bung Bahlil kayak narsum tetap.
Kayaknya nanti Carta Politika rilis harus diundang juga.
Rame langsung media kan.
Masuk ke pertanyaan Rifana tadi.
Sebenarnya Carta Politika juga sudah mengeluarkan survei beberapa kali.
Pada Maret 2020 kita pernah menanyakan, saat itu masih bicara tiga periode.
Dan ketika kita tanyakan mengenai penundaan pelaksanaan pemilu.
2024 di awal Desember kemarin, sebenarnya timing pengambilan sampelnya.
Dengan Mas Burhan hampir sama ya.
Jadi clear sebetulnya lebih banyak yang menolak.
Tapi memang mungkin Bung Bahlil masuk kepada tren data.
Ini kan karena sering diundang jadi narsum kan.
Gak kalah ilmunya pollster nih kan.
Bicaranya tren data dan data longitudinal.
Memang ada kenaikan kalau kita lihat dari data Mas Burhan terkait dengan penerimaan.
Tapi ada beberapa catatan kritis menurut saya ketika berbicara isu yang sangat sensitif.
Kenapa saya harus katakan sensitif?
Ini hal yang sangat prinsipil. Kenapa?
Karena dia ada dalam konstitusi.
Berbeda dengan apa yang tertuang dalam undang-undang.
Perpres, kepres yang mungkin dalam siklus 5 tahunan biasa saja itu akan berubah-berubah.
Yang pertama adalah tadi sudah clear dari Bung Bahlil sudah mengatakan bahwa.
Ini tidak bisa diklaim sebagai suara keseluruhan usaha.
Dan memang tidak pernah ada survei yang mengatakan.
Atau secara khusus menguji bagaimana suara pengusaha.
Dengan isu perpanjangan periode itu yang pertama.
Sehingga secara kuantitatif pun ini belum bisa dinyatakan bahwa ini adalah suara dari pengusaha secara menyeluruh.
Yang kedua kan andai kata pun suara pengusaha memang mayoritas mengatakan ingin menunda.
Atau setuju terhadap penundaan, kita tahu pengusaha tidak bisa dijadikan satu-satunya variable.
Yang harus diuji pada masyarakat yang lebih luas dan datanya sudah disebutkan tadi.
Baik survei Indikator ataupun Carta Politika, mayoritas masih menolak gitu misalnya kan.
Catatan kritis lain menurut saya menarik begini ya, Bu Bahlil.
Ketika Bang Bahlil ini menggunakan istilah pengusaha sudah menghadapi situasi pandemi.
Lalu kemudian baru mulai pulih, ingin proses pemulihan, lalu ada persoalan politik.
Saya malah melihat pada analisis dan data yang berbeda, Bang Bahlil.
Tahun pemilu menurut saya dalam sejarahnya kalau kita lihat.
Pasca reformasi, malah sulit untuk kemudian kita kategorikan menjadi persoalan politik.
Satu, indikator terkait pertumbuhan ekonomi. Kalau kita lihat,
Kita akan bahas ke situ Mas Toto, soal menggerakkan ekonomi.
Itu mengatakan ada daya genjot yang bisa diberikan oleh tahun pemilu, walaupun berbeda-beda.
Atau kalau kita mau bicara skala yang lebih kecil ketika kita berbicara investor ya.
Market itu di setiap tahun pemilu itu malah bagus, Bung Bahlil.
Itu pun tidak ada kaitannya dengan faktor politik, tapi lebih disebabkan oleh faktor ekonomi global.
Yang ingin saya katakan adalah.
Sebetulnya data menunjukkan.
Ada yang disebut dengan decoupling.
Jadi decoupling itu adalah bagaimana makin terputusnya situasi politik dengan apa yang disebut dengan situasi ekonomi.
Jadi menurut saya kita harus berhati hati memutuskan atau memunculkan wacana.
Jangan-jangan wacana pengunduran itu malah bisa menjadi sebuah ketidakpastian baru.
Karena apa yang tadinya harus sudah diukur oleh pengusaha.
Oleh masyarakat sebagai sebuah kepastian yang diatur oleh konstitusi.
Itu bisa jadi sebuah ketidakpastian baru.
Itu yang saya pikir harus jadi catatan kritis yang harus dijawab bersama.
Ketika ada pihak-pihak yang memunculkan wacana baru ini.
Oke, saya setelah ini akan memutarkan pernyataan dari seseorang ya.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu Pak Menteri dan juga Mas Toto.
Kita akan dengarkan sama-sama pernyataannya setelah ini.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
waduh pak menteri
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber.
Ada Menteri Investasi Bahlil Lahadalia.
Dan juga Direktur Eksekutif dari Carta Politika Yunarto Wijaya.
Saya ingin putarkan pernyataan dari Presiden Joko Widodo.
Terkait dengan perpanjangan masa jabatan presiden.
Kita dengarkan sama-sama Pak Bahlil dan juga Mas Toto.
Lebih baik tidak usah amandemen.
Kita konsentrasi aja ke tekanan-tekanan eksternal yang sekarang ini.
Bukan sesuatu yang mudah untuk diselesaikan.
Ada yang ngomong presiden dipilih 3 periode itu.
Ada tiga menurut saya.
Satu, ingin menampar muka saya.
Yang kedua ingin cari muka.
Padahal saya sudah punya muka.
Yang ketiga ingin menjerumuskan.
Pak Bahlil, aspirasi ini sudah sampai ke presiden.
Sudah disampaikan tidak ke Presiden bahwa ada usulan dari dunia usaha?
Karena sikap presiden konsisten menolak perpanjangan masa jabatan.
Sampai mengatakan bahwa yang mengusulkan ini menampar muka saya dan mencoba cari muka.
Memang harus diakui.
Bapak Presiden itu sangat konsisten untuk menyampaikan tiga periode.
Bahwa presiden nggak mau.
Kemudian perpanjangan bahwa presiden juga nggak mau.
Dan konsisten, dan kita hargai itu.
Ide itu lahir dari diskusi saya dengan teman-teman dunia usaha.
Namanya diskusi, namanya gagasan, boleh dong disampaikan.
Saya kan hanya menyalurkan aja pikiran itu.
Dan saya yakin bahwa presiden ini sangat sangat apa pemimpin yang sangat demokratis lah gitu, Mbak.
Jadi saya pikir ini biasa-biasa aja.
Dan bahwa kalau seandainya prosesnya itu berjalan.
Kemudian ada yang mengatakan ini melanggar konstitusi.
Ya jangan dilakukan.
Tapi kalau memang itu ada ruang.
Tolong dipertimbangkan juga aspirasi dari teman-teman sebagian pengusaha itu gitu loh.
Jadi Anda melihat.

Nggak perlu rasa bahwa ada sesuatu yang luar biasa.
Oke, Pak Menteri.
Oke, Pak Menteri.
Anda melihat di sini ada ruang ya?
Meskipun presiden sudah menolak berkali-kali.
Tapi ada ruang ataupun ada celah yang bisa mengubah pemikiran presiden.
untuk memperpanjang masa jabatannya sampai dua ribu dua puluh
2027 begitu yang ingin Anda katakan, Pak Bahlil?
Saya tidak melihat ada ruang di presiden.
Tapi yang saya melihat ada ruang dalam sejarah bangsa.
Indonesia itu pernah punya sejarah memajukan pemilu tahun 97.
yang harusnya dua ribu dua puluh dua kita maju ke tahun sembilan puluh sembilan
Kemudian di zaman Orde Lama pun ada sejarah kita mengundurkan pemilu beberapa kali.
Itu terjadi karena memang ada krisis.
Kemudian di Orde Baru ada krisis reformasi tuntutan terhadap persoalan ekonomi.
Nah, tinggal kita lihat dalam sejarah ini kan harus dijadikan sebagai jurisprudensi.
Dalam konteks literatur kita untuk berdiskusi.
Jadi tolong dipisahkan dalam perspektif keputusan apa yang dilakukan oleh Bapak Presiden.
Dan juga ada dinamika bangsa dalam konteks masa lampau.
Nah, teman-teman pengusaha, sebagian pengusaha.
Sebagian pengusaha ini berpendapat apakah ada kemungkinan.
Kalau nggak ada kemungkinan, nggak usah diperdebatkan, selesai.
Tapi kalau ada kemungkinan kan apa salahnya juga kalau itu dipikirkan.
Memang nggak boleh lagi kita berpikir di bangsa ini.
Itu kan persoalannya cuma.
Sebagai iklim demokrasi itu boleh-boleh saja sebetulnya berpikir.
Meskipun kemudian menimbulkan kontroversi.
Bukan saya. Jangan.
Dibilang bahwa Bali lagi tuh.
Mas Toto, Presiden berulang kali menolak perpanjangan masa jabatan.
Tapi tadi Pak Bahlil mengatakan kalau memang ada celahnya mengapa tidak?
Kemudian itu kan hanya proses diskusi saja.
Apakah kemudian Mas Toto menilai bahwa pernyataan Pak Bahlil ini
Sedang testing the water, sedang mengetes kondisi di lapangan begitu, Mas Toto?
Bang Bahlil ya, saya pikir menarik untuk kita dalami lebih lanjut istilah penundaan.
Saya sepakat, ini beda dengan tiga periode.
Tiga periode itu membuka kotak Pandora bahwa pembatasan kekuasaan bisa dibuat dari dua, tiga,
Nanti lama-lama 4, 5 bisa seumur hidup.
Itu memang paling berbahaya.
Tapi ketika berbicara mengenai penundaan pemilu, nah kita coba bandingkan.
Kalau kita bicara sejarahnya, apakah ada yang bisa dipelajari?
Belum ada yang situasinya sama, Bahlil.
Ketika berbicara mengenai penundaan pemilu di zaman Orde Lama.
Itu malah terjadi hanya pada masa perang atau demokrasi terpimpin.
Itu harus diingat ya.
Dan ketika terjadi penundaan pemilu pada saat peralihan Orde Baru.
Karena memang krisis politik, krisis ekonomi, dan situasinya ada people power.
Itu berbeda sekali dengan kondisi pandemi. Nah,
Bagaimana kita membandingkan situasi yang sama dan bagaimana kita memetik pelajaran.
Kita lihat saja, negara-negara lain kan juga sedang mengalami pandemi.
Pertanyaannya, apakah terjadi penundaan pemilu?
Terjadi. Penundaan pemilu misalnya terjadi di 80 negara.
Februari 2021 sampai Desember 2021.
Tetapi pertanyaannya apakah penundaan pemilu itu bersifat bertahun-tahun?
Untuk kemudian jadi justifikasi bahwa perpanjangan pemerintahan akan berlangsung 2 atau 3 tahun.
Tidak. Sifatnya hanya teknis dan misalnya kalau kita lihat di New Zealand,
Irak, Serbia, Polandia, betul dia ditunda.
Tapi beberapa bulan kemudian dia berlangsung.
Jadi penundaan pemilu sifatnya teknis, merespon secara spontan atau bereaksi terhadap situasi pandemi.
dan juga berpengalaman
Tapi bukan dalam konteks perpanjangan kekuasaan 2 atau 3 tahun.
Itu pemaknaannya akan berbeda. Itu yang menurut saya perlu jadi catatan.
Tapi begini nih, yang menarik adalah ini bukan tentang sikap Bang Bahlil, sebagian kalangan pengusaha atau Jokowi.
Kalau pertanyaannya ruangnya ada atau tidak, ada.
Tata negara selalu memberikan ruang buat perubahan konstitusi.
Ini yang menurut saya kita perlu jaga bersama, andai kata kita sepakat ini tidak boleh dilakukan.
Yang menarik kan adalah ini bisa dilakukan secara sepihak.
secara setihak tanda kutip ya
Ketika MPR menyetujui.
Karena memang ruang itu diberikan oleh konstitusi sendiri.
MPR untuk mengubah konstitusi.
Yang menariknya lagi kan adalah begini.
Kalau ini akan diuji kepada teman-teman MPR, DPD, dan DPR.
Potensi konflik of interest bisa sangat terjadi.
Kalau kemudian yang diuji adalah pasal terkait dengan masa jabatan.
Yang memungkinkan pemilu diundur, harus diingat loh.
Akan menikmati perpanjangan masa kekuasaan, bukan presiden doang.
DPD dan DPR.
Dan para menteri.
Orang yang punya hak dan otoritas untuk mengubah.
Itu yang menurut saya malah perlu kita jaga.
Jangan sampai konflik of interest dalam ruang bernama amandemen konstitusi itu terjadi.
Itu yang menurut saya harus dijaga. Oke.
Pak Bahlil, apakah kemudian Anda dan juga kalangan dunia usaha sudah mempertimbangkan
Ada ruang pelanggaran konstitusi kalau ada penundaan pemilu.
Dan tadi potensi konflik of interest yang tadi disampaikan oleh Mas Toto.
Bahwa penundaannya bukan hanya pemilu presiden.
Tapi akan berefek ataupun berekses pada seluruh penundaan pemilu.
Jadi ada penundaan pemilu legislatif dan pemilu yang pilkada.
Apakah kemudian itu sudah dipikirkan oleh Anda dan juga kalangan dunia usaha?
Artinya memang sudah tidak perlu ada pemilu begitu?
Mbak, sekali lagi saya ini bukan politisi atau pengamat politik.
Saya hanya menanggapi hasil survei dari Pak Burhan.
Bahwa ada konsekuensi katakanlah ruang itu ada terbuka, ya silahkan diatur aja.
Nanti Pak Yunarto yang akan melakukan komunikasi dengan teman-teman parlemen.
Tapi yang saya ingin mengatakan begini.
Harus juga dipahami bahwa memang ada semacam gejolak suasana kebatinan.
Dari sebagian teman-teman dunia usaha.
Boleh dicek aja deh pemain saham.
Kemudian jadi sektor real, boleh dicek.
Pasti ada sebagian yang akan mengomentari bahwa kita butuh stabilitas pasca pandemi COVID ini.
Nah, kalau ditanya bahwa ini saya mengeluarkan ide untuk memperpanjang masa menteri.
Keliru banget karena menteri itu bisa besok pagi pun presiden kalau mau copot, copot aja dia.
Dia nggak ada urusan dengan 5 tahun.
Mimpi Pak Presiden apa malam ini itu bisa besok terjadi gitu.
Nah, tapi saya ingin mengatakan begini.
Ekonomi itu tidak bisa dilepaskan dengan persoalan politik.
Karena apa? Ekonomi akan tumbuh kalau ada stabilitas politiknya baik.
Kemudian investasi itu akan bisa berjalan kalau ada kepastian.
Nah, transisi kepemimpinan itu merupakan ruang dalam menuju kepada kepastian tersebut.
Nah, tapi saya pikir begini.
Saya sepakat aja sama Pak Narto tadi.
Bahwa kalau memang itu tidak ada uang, ya jangan didiskusikan.
Tapi kalau ada ruang, itu boleh.
Dan Pak Narto sudah mengatakan tadi ada ruang.
Tapi saya tidak tahu itu ruang ada atau tidak gitu.
Mudah mudahan saja yang terbaik untuk bangsa dan negara.
Mbak. Saya lebih suka fokus untuk mengurus investasi.
Tapi begitu ada data kayak begitu, ya investasi ini kan harus butuh data juga, Pak Narto.
Oke, Pak Bahlil, seluruh dunia juga mengalami pandemi COVID-19.
Artinya negara negara lain juga mengalami pandemi COVID-19.
Tapi mereka juga melaksanakan proses demokrasi pemilu.
Artinya seluruh pengusaha di dunia juga merasakan ketidakpastian di masa pandemi.
Tapi mereka juga menjalankan pemilu di setiap negaranya.
Apa kemudian yang menjadi perbedaan para pengusaha di Indonesia?
Apakah kemudian tidak percaya dengan proses demokrasi yang dijalankan oleh pemerintah?
Keyakinan saya, pengusaha-pengusaha di negara-negara yang tadi Pak Toto sampaikan pun itu pasti ada dinamika.
Dan ada aspirasi.
Sekalipun mungkin belum bisa kita ukur berapa banyak yang melakukan itu.
Tapi itu untuk pemilu atau tidak pemilu tepat waktu itu kan game politik.
Silakan aja diatur.
Kita pengusaha, apa yang sudah diputuskan, pasti kita ikut.
Pasti pengusaha kan begitu.
Ini namanya saja saran.
Jangan saran seolah-olah pengusaha ini menjadi parlemen.
Yang memutuskan kan DPR.
Silakan aja, Mbak.
Terakhir Pak Bahlil, saya ingin konfirmasi karena banyak cerita yang beredar dan juga informasi.
Apakah betul Anda ditegur oleh presiden ataupun oleh Mensesnek karena mengeluarkan pernyataan ataupun aspirasi dari pengusaha ini?
Supaya kita clear nih, Pak Bahlil.
Ada teguran tidak dari pernyataan Anda itu?
Saya justru mau tanya informasi dari mana itu ya.
Saya baru tahu itu informasi itu.
Artinya tidak ada ya?
Mereka lebih tahu.
Kok mereka lebih tahu komunikasi saya sama Pak Presiden sama Pak Mensesnek?
Saya mau tanya itu.
Terakhir Mas Toto, mungkin ada masukan ataupun aspirasi begitu untuk teman-teman dunia usaha, mengingat memang tadi Anda mengatakan celahnya ada, tapi saya pikir ataupun kami pikir political will-nya ataupun political way-nya akan sangat berat begitu ya.
Apa saran Anda begitu, Mas Toto?
Ya, silakan Mas Toto.
Jadi pertama catatan kritis buat Bangladesh.
Bahlil adalah berhati-hati ketika mencoba mengkaitkan satu variable dengan variable lain.
Variabel stabilitas politik dengan tahun pemilu.
Karena tadi saya sudah berikan beberapa indikator data dan banyak indikator lain gitu ya.
Kita bisa berdiskusi khusus mengenai itu.
Apakah betul bahwa keberadaan pemilu itu malah menjadi persoalan politik?
Jangan-jangan kalau hipotesa saya dari data yang ada memperlihatkan tahun politik yang berjalan secara reguler dengan beberapa data itu malah menunjukkan memberikan kepastian.
Buat pelaku bisnis.
Itu poin pertama.
Jangan terlalu cepat mengambil sebuah kesimpulan.
Yang kedua, Rifana, tadi sebetulnya yang saya ingin katakan adalah yang harus kita awasi ini bukan statementnya Bang Bahlil.
Yang kita harus awasi ini bukan sekedar statement dan pernyataannya Jokowi.
Karena Jokowi dengan Bahlil itu kedua-duanya tidak bisa mengubah UUD 45.
Otoritas itu ada di MPR.
Dan DPR.
Yang saya ingin katakan adalah tadi ketika perpanjangan kekuasaan terjadi, kalau kita bicara menggunakan pendekatan kekuasaan, mereka juga akan menikmati loh perpanjangan sampai 2024.
Nah, bagaimana kita kemudian memastikan bahwa proses apabila ide itu bergulir, itu tidak kemudian terkontaminasi oleh konflik of interest yang berpotensi menguntungkan dirinya sendiri.
Bahwa amandemen UUD 45 kemudian bisa jadi akan membuat mereka juga tidak usah berkampanye.
Kampanye lagi di 2024. Akan terus kekuasaannya menjadi 8 tahun misalnya.
Itu yang menurut saya harus kita awasi terkait dengan potensi konflik of interest apabila, moga-moga tidak terjadi ya.
Wacana mengenai amandemen UUD 45 ini benar-benar digulirkan.
Oke, baik, kita tunggu nanti bahwa waktu yang akan menjawab dan juga membuktikan begitu ya Pak Bahlil dan juga Mas Toto.
Apakah konstelasi politik sekali lagi yang bisa mengubah konstitusi adalah di Gedung Senayan?
Para politisi di
Politisi di Senayan inilah yang kemudian bisa mengubah, membuka kotak Pandora amandemen Undang-Undang Dasar.
Karena tadi Bang Bahlil bilang ini hanya aspirasi.
Selebihnya caranya ataupun celahnya itu dipikirkan oleh mereka para politisi Senayan.
Dan kita tunggu nanti apakah kemudian konstelasi politik di DPR mampu mewujudkan itu atau aspirasi masyarakat.
Yang tetap mayoritas menginginkan pemilu 2024 ini berlangsung itu bisa terjadi begitu ya.
Terima kasih sekali Menteri Investasi Republik Indonesia.
Bahlil Lahadalia dan juga Direktur Eksekutif Carta Politika Yunarto Wijaya.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Sehat selalu Pak Bahlil, Mas Toto.
Thank you, Rifana. Sehat, Bang Bahlil.
Sehat, sehat, sehat.